Mereka hanya menerima barang yang masih layak pakai, minimal tidak ada cacat atau noda.
Melalui ilmu ilmu akademis yang bisa dipertanggungjawabkan.
Untuk menelurkan kebijakan-kebijakan yang memang dibutuhkan, paket kebijakan misalnya tertentu.
Jadi itu karena dulu itu nunggu matengnya gitu ya, Mak ya.